Sejauh ini udah berapa persen, Bang, dan keyakinannya sudah berapa persen untuk kemudian bisa maju dari hak angket, Bang?
Kita sudah yakin tinggal menunggu perintah ketua umum.
sebenarnya butuh apa lagi sih bang
Sebenarnya nunggu apa lagi sih Bang? Momentum yang tepatnya itu apa? Kapan?
Saya diminta kalau maju jangan setengah-setengah.
Kalau kita sudah putuskan A, A dengan seluruh argumentasinya.
Dan seluruh gagasan, ide, pemikiran, dan sebagainya.
Mungkin di antara yang lain yang punya naskah akademik terkait dengan hak angket baru kita.
Kita memanggil puluhan profesor untuk mengkaji itu.
Senior-senior politik, politisi-politisi senior kita panggil, kita minta diskusikan soal hal itu.
Seluruh kelompok-kelompok elemen-elemen kita undang mendiskusikan hal itu.
Saya diajarkan jangan pernah melangkah setengah-setengah.
Tapi kalau untuk draftnya, kemudian bukti-buktinya.
Sebenarnya sejauh ini udah berapa persen, Bang?
Dan keyakinannya sudah berapa persen untuk kemudian bisa maju dari hak angket, Bang?
Kita sudah yakin tinggal menunggu perintah ketua umum.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.